Seperti Ketum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Kalau yang ini gagal ya kan si Edwin kan.
Tapi kan kita lakukan saja komunikasi dengan semua partai politik pengusung paslon.
Ini bahannya itu dari santan, kuning telur ayam kampung,
Bulan lalu, seorang pekerja susu di Texas terinfeksi virus tersebut.
Semoga aja secepatnya. Siapa tahu masih semester 2, semester 3 ada tawaran kan main di sana, ya ambil apa.
Jadi banyak peminatnya biar mengurangi polusi juga, mengurangi kemacetan gitu sih. Iya, iya, iya. Betul.
Mereka menjadi khawatir gitu ya dengan kenaikan agresif tingkat suku bunga ya yang dilakukan oleh bank sentral gitu.
Tuntutan dari negara-negara anggota kerjasama.
Imbangi begitu, dan paling nggak dari sisi masanya.
Nah, ini hasil tracing yang kita lakukan sampai dengan hari ini sudah hampir 600 orang yang kita tracing.